Waktunya kami mengajak Anda berjalan-jalan ke Pekan Raya Jakarta dan untuk mengetahui langsung suasana di sana, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Diego Basro. Selamat sore, Diego. Diego, kalau saya lihat di belakang Anda ini sudah mulai ramai.
Seperti itu, kira-kira ada promo menarik apa yang ada di PRJ pada akhir pekan ini? Mungkin bisa Anda gambarkan. Ya, selamat sore Ayu, betul sekali di Pekan Raya Jakarta hari Minggu ini sudah sangat ramai didatangi oleh pengunjung semenjak pukul 10.00 waktu Indonesia Barat tadi. Dari
Pagi mereka sudah berdatangan ke Pekan Raya Jakarta ini.
Mengincar berbagai macam barang yang dijajakan, diberikan diskon yang cukup miring harganya, di mana mulai dari barang-barang produk kecantikan hingga motor listrik, semua dijajakan.
Di Pekan Raya Jakarta yang
Pameran terbesar di Jakarta yang diselenggarakan setiap tahunnya yang merupakan bagian dari perayaan ulang tahun Kota Jakarta.
Di mana yang kali ini dirayakan yang ke-496. Dan selain barang-barang diskon yang diincar oleh para pengunjung yang datang ke Pekan Raya Jakarta ini, banyak juga yang datang.
Pekan Raya Jakarta ini ada berbagai macam kuliner yang disediakan di Pekan Raya Jakarta ini, mulai dari
Seperti keripik kentang, kemudian biskuit, hingga makanan-makanan berat seperti ayam kremes, kemudian juga ada burger, dan tentunya ada berbagai kuliner-kuliner tradisional, salah satunya kuliner Betawi yang khas selalu dijajakan.
Pekan Raya Jakarta, yakni kerak telur. Di mana banyak sekali penjajah-penjajah kerak telur yang hadir di Pekan Raya Jakarta ini yang selalu menyapa para pengunjung di setiap
Tahunnya dan selalu ramai dikunjungi oleh pengunjung karena ini merupakan salah satu penganan khas Jakarta ya. Dan kerak telur ini bahkan penjajahnya sudah mulai bermunculan semenjak sebelum masuk di area Pekan Raya Jakarta dan di dalam area Pekan Raya Jakarta.
Pun sudah banyak yang menjajakan kerak telur ini. Dan kerak telur ini dibanderol seharga 30.000 untuk yang telur ayam, kemudian ada seharga 35.000 untuk yang telur bebek. Ini tergantung pada
Selera masing-masing pengunjung untuk memilih apakah mereka akan mengonsumsi yang telur ayam atau yang telur bebek. Namun berdasarkan informasi dari pedagang kerak telur sendiri, perbedaan dari keduanya itu adalah dari rasa gurih yang dihasilkan daripada telur ayam dan telur bebek ini. Memang yang telur bebek ini harganya sedikit lebih mahal Rp5.000, Rp35.000 karena rasa gurih yang dihasilkan oleh kerak telur bebek ini lebih gurih daripada kerak telur yang menggunakan bahan baku telur ayam. Oleh karena itu ada banyak pengunjung yang memilih untuk membeli kerak telur dari bahan dasar telur bebek ini karena rasa gurihnya itu betul-betul khas. Sehingga ini yang membuat mereka kemudian bukan saja menikmati kerak telur ini untuk mengisi perut mereka sambil berjalan-jalan di Pekan Raya Jakarta, akan tetapi juga menjadi ajang untuk bernostalgia.
Bahwa ketika datang ke Pekan Raya Jakarta, maka mereka mengkonsumsi kerak telur. Selain kerak telur, ada berbagai macam makanan tradisional lainnya. Salah satunya juga yang merupakan makanan khas dari tanah Betawi, yakni es selendang mayang, di mana kita lihat di sini sudah banyak orang yang mengantri untuk menikmati es selendang mayang di sore hari ini yang cuacanya cukup terik namun cerah. Ini merupakan saat yang tepat sepertinya untuk menikmati es selendang mayang yang segar di sore hari ini bersama dengan teman-teman, bersama dengan keluarga. Ada anak-anak kecil juga yang sambil makan keripik, mereka menikmati juga rasa manis yang dihasilkan dari es selendang mayang ini. Merupakan salah satu cara yang baik untuk menikmati waktu bersama keluarga. Dan apabila es selendang mayang ini memberikan rasa manis yang menutup daripada setelah merasakan kerak telur tadi, dodol Betawi juga menjadi salah satu.

Disiapkan oleh panitia agar anak-anak kecil yang dibawa oleh orang tuanya ini dapat merasakan hiburan ketika mereka datang ke Pekan Raya Jakarta, sehingga menimbulkan, menciptakan memori juga untuk mereka ketika mereka besar nanti, bahwa Pekan Raya Jakarta merupakan saatnya mereka berkumpul bersama keluarga, menciptakan memori-memori yang manis antara ia dengan orang tuanya. Dan kita lihat sangat ramai sekali dari pagi hingga sore hari ini.
Dan nanti malam juga masih sepertinya akan tambah ramai lagi.
Karena masih ada konser yang akan digelar di area konser khusus.
Di mana para pengunjung dapat membeli tiket khusus untuk menikmati konser tersebut.
Malam ini ada penampilan dari band legendaris Padi Reborn, kemudian juga ada Ungu dan juga Nania.
Mereka dapat membayar tiket seharga 100.000 untuk tiket reguler, kemudian juga 175.000 untuk tiket VIP.
Sedangkan untuk Anda yang hanya ingin merasakan suasana.
Yang ada di PRJ, kemudian kuliner-kuliner yang ditawarkan di Pekan Raya Jakarta ini.
Anda cukup membayar dengan harga Rp50.000 setiap akhir pekannya.
Memang sedikit lebih mahal daripada hari-hari biasa yang dibanderol seharga Rp40.000.
Namun di akhir pekan harga tiketnya Rp50.000, Anda sudah dapat merasakan berbagai macam kuliner.
Kemudian juga berbagai macam produk yang ditawarkan di Pekan Raya Jakarta ini.
Dan memang panitia Pekan Raya Jakarta tahun ini sendiri menargetkan ada transaksi sejumlah 7,5 triliun rupiah.
Yang artinya jumlah yang sama dengan yang diciptakan pada Pekan Raya Jakarta tahun lalu.
Para panitia cukup optimis angka ini dapat dicapai oleh mereka pada tahun ini di Pekan Raya Jakarta 2022.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro melaporkan langsung dari Pekan Raya Jakarta.
Selamat sore, selamat bertugas kembali.